PT Transportasi Jakarta menambah rute bus Transjakarta di luar koridor busway.
Dengan menambah 17 rute terbaru ini, masyarakat diharapkan terbiasa menggunakan transportasi umum setelah kebijakan 3 in 1 dihapuskan untuk sementara.
PT Transjakarta telah menambah 17 rute baru di luar koridor busway.
Hal ini menyusul langkah Pemprov DKI Jakarta yang menghapuskan secara sementara kebijakan 3 in 1 di sejumlah tempat di ibu kota Jakarta.
Kebijakan ini diharapkan dapat membuat pengguna bus Transjakarta semakin nyaman dalam menggunakan fasilitas ini.
Hal ini juga diharapkan dapat mempermudah pengguna bus Transjakarta yang menggunakan fasilitas kereta api listrik karena PT Transjakarta menyediakan bus feeder di setiap stasiun.
Target Pemprov DKI Jakarta dengan menyediakan bus Transjakarta setiap 30 detik sekali juga terlihat cukup berhasil.
Pengguna bus Transjakarta pun tidak terlihat terlalu berdesakan.
Ketika masuk ke dalam dan memiliki kesempatan lebih besar untuk memilih tempat duduk.
Nantinya bus Transjakarta yang beroperasi di luar koridor busway akan melayani rute-rute yang banyak diminati masyarakat.
Seperti Grogol Kampung Melayu, Lebak Bulus Kota, Pulo Gadung Tanah Abang, Manggarai Pasar Minggu, Tanjung Priok Tanah Abang,
Dan Kampung Rambutan Lebak Bulus.
Setelah penambahan 17 rute di luar jalur busway, pemerintah Provinsi DKI Jakarta berharap masyarakat dapat lebih nyaman menggunakan transportasi umum dan juga dapat lebih terbiasa menggunakan bus Transjakarta sebagai sarana transportasi mereka pasca penghapusan sementara kebijakan 3 in 1.